Kang, kata Kang Cecep bikin kopi dua buat Kang Ujang sama Kang Murad.
Baru juga duduk.
Kalau Kang Sukanta mau istirahat, gak apa-apa.
Nanti saya minta tolong ke Cemumun atau saya bikin sendiri.
Besok J sama Subi.
Yang kasihan Didu.
Mereka juga pasti tahu Didu terlibat.
Saya udah ngingetin Didu supaya hati-hati.
Didu nggak cukup hanya dikasih peringatan supaya hati-hati.
Kita harus ngawal Didu. Repot.
lalan ini sama siap yang bertempat maaf ngiftan allah terkutuk
Jaga yang di terminal. Jadinya gimana?
Dia pasti dicari ke rumah.
anggap ke perubahan di rumah

Kamu harus pergi.
Mereka pasti nyari kamu di rumah.
Gak ada yang jawab.
Setahu saya dia pakai motor.
Motornya nggak ada.
Mungkin dia belum pulang.
Kita tunggu atau gimana?
Kita pergi dulu aja.
Yang nyari saya udah pergi.
Karena waktu mereka ngetuk pintu rumah saya.
Saya nggak jawab.
Terus ada yang bilang.
Mungkin saya belum pulang karena di luar.
Gak ada motor saya.
Saya masukin ke dalam rumah.
Cerdik juga kamu.
Tapi saya belum aman.
Mungkin mereka bakal balik lagi.
Soalnya tadi saya dengar.
Salah seorang ada yang nanya.
Kita tunggu atau gimana?
Terus ada yang bilang.
Sekarang kamu ada waktu buat pergi dari rumah.
Terserah, cari tempat yang aman.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tony barusan nelpon balik.
Dia baru bangun tidur.
Seharian dia tidur katanya.
Tadi malam habis begadang.
Kalian jangan keluar terminal.
Kenapa, Kang? Mau ada yang nyerang?
Kita berangkat sekarang.
Alhamdulillah ya.

Tapi namanya bisnis. Yang namanya bisnis harus ada untung.
Yuk, terus, terus, terus, terus.
Ya, terima kasih.
Aku habis belajar masak lagi.
hari ini masak sayur apa